Sini gue ajarin.
Yaudah yuk, yuk, yuk.
Mau ngetawain gue yang habis kena bola gara-gara lo?
Oh, atau sekarang lo mau ngelempar gue lagi pakai bola?
Gue cuma mau ngecek aja.
Tuh hidung lu patah atau enggak?
Heh, kalau sampai hidung gue ini patah,
Hidung lo juga bakal dipatahin sama bokap gue.
Malah bawa-bawa bokap.
Biarin aja daripada lo cowok kasar.
Biarin aja. Yang penting banyak yang suka tuh sama gue.
Yang suka buta kali.
Cewek rese kayak lo, gue sumpahin.
Dasar gak tahu diri.
Udah bikin orang luka.
Sekarang malah nyumpahin.
Dadah, Cengeng, dadah. Nah, itu sudah. Roman, Roman, Roman. Oh iya itu tuh. Bukan. Halo. Lo di mana?

Dia udah di base camp.
Sekali lagi lu macam-macam, gua hancurin lu.
Kenapa sih, Man?
Berani-berani ya dia ngeroyok kembaran gua.
Agak mirip.
Gak tau, gue gak kenal.
tapi tadi ada tiga orang
Jangan-jangan tiga orang yang naik motor tadi.
Tapi ko tra kenal dipukulin.
Kau ada utang kah?
Ya gue juga gak tahu ya, tapi.
Gua rasa ada yang nyuruh deh.
Apa jangan-jangan semua ini ada hubungannya?
Pas kemarin berantem waktu volley.
Biang keroknya anak 11 IPA 2. Ya udah gue pukulin aja satu-satu. Sam, Sam, jangan langsung hajar dong. Kita harus selidiki.
Dulu. Gue ada ide. Enaknya kita pesan apa ya? Kita pesan kue cubit saja, kawan. Kue cubit.
Kalau ada gara-gara tampol, gara-gara tampol sekalian. Kurang. Kalau bisa nasi goreng.
Tenang, Saudara Man, kau tenang. Sebentar nanti kita cari orang.
Keroyok kau ya. Tenang, bukan cuman kita temuin dan

Bentar ya. Man. Halo. Gue udah sampai party temen lu nih.
Kok kamu kayak nggak betah gitu sih?
Iya, gue gak betah.
Gue ke Yasmin dulu deh.
Kenapa? Kok ke Yasmin?
Gue mau pamit balik.
Soalnya udah malem banget.
Ya udah kalau gitu.
Siapa yang udah nyuruh lo? Hah?
Gue gak ngerti maksud lu, bro.
Salah satu yang udah ngeroyok gua.
Oh, lu orangnya.
Udah ngeroyok dia.
Gua gini-gini saudaranya The Rock.
Gue gak tahu apa-apa di sini.
Yang nyuruh gue Devon.